Kita awali World Now dari India, seorang uskup yang bertugas di wilayah Jalandhar India.
Ditangkap polisi atas tuduhan memperkosa seorang biarawati Katolik.
Franco Mulakal berusia 54 tahun ditangkap pada Jumat pekan lalu.
Setelah menjalani pemeriksaan selama 3 hari di kantor polisi di Kochi, India Selatan.
Mulakal diduga melakukan eksploitasi seksual terhadap biarawati dari tahun 2014 hingga 2016.
Sehari sebelum penangkapan, Vatikan telah mencopot semua tanggung jawab pastoral Mulakkal.
Sebagai uskup di Jalandhar untuk sementara waktu.
Pencopotan ini atas permintaan Mulakal ke Vatikan dengan alasan membesarnya protes dan tuntutan penangkapan atas dirinya.
Dilansir bbc.com, biarawati yang menjadi korban pemerkosaan menjelaskan.
Ia mengadukan Uskup Franco ke polisi setelah pengaduannya kepada otoritas gereja tidak ditanggapi.